Joko Nugroho bersama seorang aparatur sipil negara di sebuah hajatan saat pandemi COVID-19.
Joko Nugroho yang mengenakan seragam dinas saat berjoget tidak memakai masker dan menjaga jarak.
Video berdurasi 30 detik itu mengundang reaksi dari Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Ganjar menyatakan tidak ada sanksi untuk Bupati Blora, tetapi yang bersangkutan bisa menjatuhkan sanksi bagi diri sendiri dan merasa malu.
Sebagai pemimpin tertinggi di daerahnya, Bupati semestinya bisa menjadi teladan bagi warga, termasuk dalam mematuhi protokol kesehatan.
Ganjar meminta kepala daerah lainnya di Jawa Tengah untuk menjaga sikap.
Untuk seluruh pemimpin, kita ini butuh contoh.
Butuh contoh, butuh teladan, butuh narasi positif.
Maka kalau kemudian elit kita tidak memberikan contoh ya rusak semuanya.
Sementara itu, gedung DPRD Provinsi Sulawesi Utara ditutup selama 7 hari ke depan, mulai Selasa 13 Oktober 2020.
Penutupan sementara ini karena 6 orang yang bekerja di kantor DPRD Sulut positif COVID-19.
Orang staf kantor dewan dinyatakan
Terkonfirmasi positif pada Selasa kemarin dari hasil swab puluhan kontak erat Sekretaris DPRD Gladi Kawatu.
Sekretaris DPRD Sulut tersebut pada Sabtu lalu telah mengumumkan bahwa ia terpapar COVID-19.
Kontak erat resiko tinggi untuk di lokasi pekerjaan itu yang kemudian di swab kemarin ditambah dengan 17 di rumah.
Jadi total ada 88. Jadi
Dari 71 di kantor itu, hasil pemeriksaannya tadi malam sudah cukup larut.
Sekitar jam 10.30 malam tuh baru tiba, udah ada hasilnya.
Dan ternyata ada 5 kasus tambahan.
Terutama yang di kantor.
Kalau di rumah sendiri dari 17 yang diperiksa tidak ada sama sekali satu pun yang terkonfirmasi positif.
Diharapkan dengan penutupan sementara kantor DPRD Sulawesi Utara ini akan memutus penyebaran COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.